Ada yang menarik, saudara, dari kedatangan para jemaah calon haji kloter 1 asal Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Yang mulai memasuki Asrama Haji Donohudan Boyolali, Jawa Tengah.
Jemaah calon haji asal Temanggung punya cara sendiri untuk mengantisipasi agar koper mereka tidak hilang atau tertukar.
Yakni dengan memberikan penanda yang cukup unik, mulai dari sendal milik cucunya hingga kain berwarna-warni.
Pihak panitia penyelenggara ibadah haji PPIH Embarkasi Solo menjelaskan bahwa tidak ada instruksi khusus bagi para jemaah calon haji untuk menandai kopernya.
Hanya saja, jemaah calon haji diminta untuk memasang identitas yang jelas.